Tidak terasa sebentar lagi kita akan menyambut Lebaran 1441 Hijriah.
Lalu bagaimana untuk meraih fitri di kala pandemi?
Sudah terhubung melalui sambungan Skype Ustadz Wijayanto di Yogyakarta.
Iya, langsung saja kita sapa. Selamat pagi, Assalamualaikum Ustadz Wijayanto.
Salam warahmatullahi wabarakatuh. Anissa, Iqbal, sehat?
Sehat Ustadz.
Mudah-mudahan juga Ustadz selalu sehat tentunya dan di rumah aja semangat tetap ya.
Dan ini kita kalau berbicara mengenai bulan Ramadan nih Ustadz dan mendekati hari raya sebentar lagi.
Dari tadi kayaknya kita bacain berita banyak sekali warga yang berbelanja.
Ke pusat perbelanjaan juga nampaknya penuh sekali.
Bagaimana sih ini Ustadz hakikat menahan nafsu di bulan Ramadan?
Ya, pertama harusnya justru di bulan Ramadan itu yang diperbanyak zakat mal, bukan zakat mall.
Sering kita ini malah lupa, Rasulullah memang mengumpulkan harta tetapi untuk zakat mal.
Untuk bagaimana berzakat fitrah.
Maka apresiasi kepada tentu tidak hanya
Karena di masjid saya juga.
Drive thru untuk membayarkan zakat fitrah itu.
Karena fitrah itu mengembalikan kita kepada empat nilai.
Jadi Idul Fitri itu mengembalikan orang kepada empat nilai dasar fitrah.
Yaitu benar, baik, indah, dan suci.
Maka Idul Fitri adalah kita kembali kepada nilai-nilai kebenaran.
Tapi benar juga harus baik.
Karena kalau hanya benar tidak baik itu tidak fitrah.
Baik juga harus indah.
Indah harus cuti.
Jadi empat ini harus terpadu, itulah fitrah.
Orang ditanya asal jawab itu benar.
Dari mana? Dari belakang.
Mau ke mana? Mau ke depan.
Rumahnya mana? Indonesia.
Sudah makan? Sudah.
Nggak makan mati.
Udah punya suami, udah.
Wah, kepret loh. Itu jawabannya benar.
Tapi itu tidak baik.
Baik juga harus benar.
Makanya fitrah itu, walaupun Idul Fitri itu ada secara etimologis ada dua.
Bisa Id artinya merayakan.
Fitrah dari kata iftar.
Merayakan makan karena hari itu tidak boleh berpuasa, seluruh orang harus bisa makan.
Maka Nabi mengusir bagi orang yang tidak mengeluarkan zakat fitrah.
Apa artinya kamu hablum minallah kalau hablum minannasnya tidak dijalankan?
Sudah baik-baik pada Allah selama Ramadan.
Maka zakat fitrah harus kau tunaikan.
Kalau kamu nggak membayar zakat fitrah,
Nggak usahlah sholat id bersamaku.
Kamu bukan golonganku.
Kamu golongannya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok, Abu Abu Jelek.
Minggat kata Nabi, usah ikut sama saya.
Artinya ambyar puasamu itu nggak ada. Sia.
Berapa banyak orang berpuasa nggak dapat apa-apa dari puasanya kecuali haus dan lapar.
Karena setelah puasa dia tidak peduli kepada orang miskin.
Karena itu adalah tujuan message atau apa ya pesan moral di dalam orang berpuasa.
Jadi bukan hanya baik Allah, tapi baik sesama.
Fitrah di sini justru yang langkah tepat adalah benar.
Baik harus tindak.
Indah harus cuti.
Makanya ngimami sholat saja tidak sembarang dengan bacaan.
Supaya yang indah.
Meskipun indah juga harus benar.
Jadi tidak bisa mentang-mentang dia indah sholat dikasih musik, ya nggak bisa diiringi musik.
Artinya apa Bismillah?
Karena itu sudah di luar kebenaran.
Jadi zakat Idul Fitri ini sampai dikatakan.
Orang yang beridul fitri bukan orang yang pakaiannya mewah.
Tetapi orang yang ketaatannya bertambah, kebaikannya bertambah.
Kebaikan, satu kebaikan ibadah untuk kita berintrospeksi.
Selama ini ibadah kita Ramadan bagaimana.
Yang kedua kebaikan dan sesama.
Keterlaluan kalau dia sudah cukup gajinya.
Dia sudah punya jadi presenter lama di situ.
Gaji cukup tapi nggak mengeluarkan.
Walaupun seberapapun harus minimal 50.000 itu.
Sebetulnya 2,5 kg beras.
Setara dengan
Tapi kan orang tidak cukup dengan makan pakai nasi.
Kalau dia bisa melebihkan itu baik bagi kamu.
Ya, jadi kisarannya 2,5, kalau 3 kilo kan lebih baik.
Ini Idul Fitri yang pertama.
Yaitu bagaimana kita iftar.
Ya itu Fitri dari kita.
Tapi yang jauh lebih penting adalah.
Kita bagaimana ada hal-hal yang harus dilakukan selama Idul Fitri untuk meraih fitrah.
Makanya dalam tradisi kita sangat bijak.
Kearifan budaya disimbolkan dengan kupat.
Kupat itu ngaku lepat.
Maka dia harus minta maaf kepada sesama.
Itu kaitan dengan Al Imran ayat 100.
Maka kupat biasanya dimakan harus pakai opor.
Opor itu harus ada krecek kulit dan irisan hati.
Itu dalam tradisi yang luar biasa.
Krecek kulit artinya lahir.
Hati artinya batin.
Maka mohon maaf lahir dan batin.
Krecek kulit dan irisan hati.
Maka kalau nanti Anissa dan Iqbal itu bikin halal bihalal kok tidak ada kupatnya.
Tidak ada ketupat.
Logonya pasti ketupat.
Nggak ada logo yang lain. Ya, ketupat.
Ketupat itu dari kata kupat.
Kupat itu ngaku lepat berarti dia merasa bersalah untuk minta maaf.
Minta maafnya jangan hanya tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta.
Kelihatannya kamu jabat tangan, tetapi belangkon.
Belangkon itu sininya halus, tapi di sininya apa ya? Belangkon itu sininya ada benjolan di situ.
Berarti dia tidak lahir batin.
Maka harus pakai krecek kulit dan irisan hati.
Mohon maaf lahir dan batin.
Ini kan tentunya kita lebih, ibaratnya lebih afdol itu untuk saling bertemu.
Untuk salaman dan lain sebagainya.
Kemarin Menak bilang mengatakan bahwa tidak perlu untuk bertetap langsung begitu.
Tapi sebaiknya menggunakan media sosial.
Bagaimana Ustadz sendiri ini?
Karena pada hakikatnya memaafkan itu di hati, bukan di fisik. Maka sebenarnya pakai virtual bisa, pakai online bisa. Meskipun ya jangan hanya di tulisan.
Karena sering hanya seputih kapas, sebening embun.
Maafin ya, itu kadang-kadang cuma.
Copy paste. Wong saya pernah bikin itu di.
maka sebaiknya memaafkan itu di hati bukan di fisik
karena terasa dia memberi komentarword ini membuat radiyi menghargai bahwa mengindoheyman
Saya belum dihapus. Dari oh, maafkan saya ya, itu semuanya atas nama keluarga Wijayanto. Yang kirim.
Artinya yang jauh lebih penting adalah wa'afina aninas itu.
Ada di hati. Nah, maka pakai virtual bisa, pakai video call bisa, pakai online oke, silahkan. Nah, karena kondisinya.
Orang benar juga harus baik. Baik juga harus indah. Kalau kita berbuat baik, kalau kita dengan
Bersentuhan dengan fisikal itu, bukan kontak fisik, itu nanti orang Islam tidak boleh doror, tidak.
Boleh diror, tidak boleh kena musibah dan tidak boleh memberikan musibah bagi orang lain. Karena
Jangan salah, mungkin Iqbal ini orang yang OTG, orang yang tanpa gejala, mungkin carrier. Maka
Kalau kita mudik justru itu tidak bijak. Karena kalau bertemu kelihatannya dia ngasih hadiah.
Tetapi bisa menjadi musibah. Nah, maka yang ditransfer uangnya dulu, ya, ditransfer finansialnya dulu. Bukan.
Tidak boleh mudik. Nanti kalau sudah saatnya memang itu. Kecuali kalau jelas-jelas Anda.
Di zona hijau nggak ada masalah. Artinya tidak perlu physical distancing karena memang zonanya hijau.
Di lereng Merapi sana ada komunitas yang untuk ke sana aja motor nggak bisa. Nah, oke, memang dia.
Insya Allah lah itu semuanya oke. Tetapi untuk di Jakarta terutama karena di tempatnya Iqbal.
Tempatnya Anissa itu bukan hanya merah, itu merah pekat. Merah. Iya. Iya, artinya apa? Sebaiknya jangan ke Jogja dulu. Saya usir kamu kalau ya. Baik.
Terima kasih. Terima kasih banyak ini Pak Ustadz, tentunya banyak sekali inspirasi ya yang kita dapatkan pada pagi hari.
Ini. Tapi mungkin Pak Ustadz punya pesan untuk masyarakat, ini memang merupakan suatu the new normal.
Begitu ya, kondisi yang tidak pernah kita temui dari tahun-tahun sebelumnya. Apa saja nanti yang akan
Dilakukan di hari raya saat di rumah aja? Pertama, tetap harus kita lakukan apa yang bisa kita
Lakukan. Artinya kalau nggak bisa semua, jangan tinggalkan semua. Misalnya, kita tetap sholat Id.
Di rumah. Nah, sholat Id di rumah itu maksimalnya, syukur bisa pakai khutbah. Tapi nggak bisa khutbah, yang
Apa? Pakai sholat dua rakaat saja. Cukup. Artinya bisa tetap kita lakukan di rumah. Kita bisa bermaafan.
Bisa dengan cara virtual. Kita bisa saling kirim paket, artinya parcel Lebaran. Nggak masalah hari.
Ini sudah banyak, cuman dari CNN aja yang belum sampai ke rumah saya. Tapi sudah numpuk banyak dari rumah.
Semuanya sudah itu. Mohon maaf, stasiun yang lain sudah, CNN yang belum. Nah, ini supaya paham maksud. Ya, itu semuanya. Artinya apa? Bisa tahadu tahabu, tahabu tahtadu.
Saling memberi hadiah akan ada cinta, cinta itu menumbuhkan iman. Sekarang semuanya sudah pakai.
Online bisa, pakai semuanya, pakai GoSend, pakai ini bisa semua. Nah, maka tetap kita lakukan silaturahmi.
Kita satu, silaturahim tetap jalan, yaitu dengan virtual dulu. Karena kondisi yang tidak normal itu.
Membolehkan yang dilarang. Artinya jangankan kok yang disunah, yang dilarang aja boleh dilakukan. Nah, jadi.
Sudah nggak normal, maka semaksimalnya kita lakukan. Jangan mudik dulu, sekali lagi, jangan mudik dulu, semuanya tetap ibadah, belajar di rumah, gitu. Dan
Yang ketiga, justru kalau kita berbuat benar harus dengan baik, baik tadi harus mengumpulkan baik, indah.
Dan suci tadi. Nah, jadi selama kita Idul Fitri, kita saling wa'afina aninas, karena perbuatan Idul Fitri.
Itu pertama, yunfikuna fis sarra'i wa yaitu dia tetap mengeluarkan sedekah dalam keadaan.
Sempat atau sempit, dalam keadaan.
Longgar maupun sempit. Jadi di saat COVID-19 tidak boleh menghentikan sedekah. Sedekah bisa dilakukan.
Dengan cara apa pun. Yang kedua, wal kadhiminal ghaid. Jangan ada kemarahan di antara kita. Ya. Nah, kenapa? Karena
Marah itu dari setan. Mau kita itu dilatih sebulan sekali, semua sebulan jadi kepompong. Kepompong itu.
Tadinya ulat, ulat itu rakus, makani daun-daunan luar biasa, daun muda semuanya diambil. Ini hati-hati.
Ini perhatian, jangan setiap daun muda aja nanti buka cabang di mana-mana. Itu rakus.
Maka jadi kepompong. Setelah kepompong harus keluar jadi kupu-kupu, menjadi sesuatu yang indah. Maka
Bulan satu Syawal artinya peningkatan. Syawal artinya latar kabun atau bakal atau sungguh.
Kamu harus meningkat setingkat demi setingkat. Kata New Kid on the Block, step by step. Maka CNN.
Tahun depan harus lebih baik daripada tahun kemarin. Mohon maaf. Nah, Iqbal, Anissa tahun depan harus lebih baik dari tahun kemarin. Itulah Amin. Amin. Terima kasih Ustadz sudah.
Berbagi informasi dan kami sudah memberikan semoga masyarakat juga bisa memaknai apa.
Yang tadi Ustadz katakan untuk tetap jaga jarak, menjaga kesehatan dan lain sebagainya. Dan satu
Lagi itu tidak marah-marah kalau misalnya ditegur sama aparat untuk memakai masker dan juga tidak.
Apa ya? Berkerumun begitu. Berkerumun begitu. Terima kasih Ustadz sudah berbagi informasi.
Kami sampai ketemu lagi di lain waktu. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam.